Otoritas Jasa Keuangan menilai perbankan konvensional dengan fintech berpeluang besar untuk bekerja sama.
Saat ini terdapat 99 perusahaan fintech yang berizin di Indonesia.
Tiga perusahaan merupakan fintech syariah, 69 berasal dari lokal dan 30 merupakan modal asing.
Deputi Komisioner OJK Institute Sukarela Batu Nanggar menjelaskan setidaknya nilai akumulasi penyaluran dana pinjaman fintech.
Telah mencapai 26 triliun rupiah per Januari 2019 lalu.
Data OJK juga menunjukkan setidaknya terdapat 17,2 juta akun pengguna fintech.
OJK menilai ada peluang besar kerjasama fintech dengan perbankan.
Ini karena perbankan membutuhkan inovasi sehingga bisa bekerja sama dengan startup company atau fintech yang mempunyai banyak ide baru.
Sedangkan fintech membutuhkan perbankan yang memiliki infrastruktur dan juga dana.
Saat ini kita ada mencatat 34 ya fintech ya.
Itu ada.
Lebih dari mungkin 7 atau 8 jenis ya.
Hampir semuanya ada.
Dan rencananya dalam bulan depan itu kita akan seleksi beberapa untuk diuji dalam regulatory sandbox. Ya, untuk diuji dalam regulatory sandbox.
Hasilnya tentunya nanti setelah diuji.
Kan biasanya tentunya ada 6 bulan, ada bisa perpanjangan waktu.
Tentunya nanti setelah kita lakukan akan kita share juga kepada teman-teman.
Ini justru bank itu sekarang mendekati fintech.
Fintech juga begitu.
Kenapa mendekati bank?
Karena ternyata orang yang punya uang itu belum semuanya berani naruh uang di situ.
Jadi akhirnya mereka bekerja sama dengan bank karena ternyata kebutuhan pinjamannya lebih banyak daripada orang yang mau ngasih pinjam gitu loh.
Jadi ibaratnya satu hari itu saya aja dikirimin sama Investree.
Tiap hari itu ada 10 orang mau pinjam.
Nah, tetapi yang mau ngasih pinjaman itu kan tadi itu.
Mempertemukan antara yang punya uang sama yang minjem kan.
Nah, kebanyakan yang minjem gitu.
Nah, akibatnya mereka juga punya problem, dananya terbatas.
Makanya mulai kerjasama dengan bank.
Nah, itu jauh lebih bagus sebenarnya.
Karena account receivable-nya atau pinjamannya itu atau kreditnya itu kan dibukukan oleh bank.